Kota Depok menjadi salah satu kota penyangga dengan kesibukan lalu lintas yang tinggi.
Kota dengan luas lebih dari 200 km ini memiliki populasi sekitar 2,5 juta jiwa.
Di tengah masyarakat luas, Kota Depok juga dikenal sebagai kota dengan banyak cerita.
Namun, dari banyaknya cerita dari Kota Depok, ada satu cerita yang jarang disadari masyarakat.
Dengan keberadaan sejumlah perguruan tinggi di Kota Depok, rasanya pantas menyebut kota ini sebagai salah satu kota tujuan pelajar.
Terlebih, salah satu universitas ternama tanah air, yakni Universitas Indonesia, berada di sini.
Pelajar dari sejumlah kota bermimpi dan berlomba.
Menjadi salah satu mahasiswa kampus yang berjuluk Universitas Perjuangan ini.
Kondisi ini lantas membuat wilayah sekitar Universitas Indonesia bertransformasi menjadi ladang hijau untuk pengusaha kos-kosan.
Ada tiga wilayah di sekitar UI yang menjadi lokasi favorit para pelajar untuk menyewa kos-kosan.
Yakni daerah balik rel atau barel, daerah kukusan kelurahan atau kukel,
Dan daerah kukusan teknik atau yang lebih populer dengan nama Kutek.
Pintu ini merupakan salah satu pintu masuk ke Universitas Indonesia yang lebih dikenal dengan Kukusan Teknik ataupun Kutek.
Nah, di daerah ini banyak terdapat daerah kos-kosan ataupun tempat kos-kosan yang menjadi favorit mahasiswa UI karena jaraknya yang dekat dengan pintu gerbang.
Nah, di tempat ini harga kos-kosan bervariasi mulai dari yang low budget hingga yang eksklusif.
Jaraknya yang dekat dengan kampus membuat kawasan Kutek menjadi lokasi favorit bagi pelajar Fakultas Teknik.
Menurut salah satu pengelola kos, Asep, semakin dekat jarak kos ke pintu kampus, maka semakin mahal juga harga sewanya.
Untuk wilayah di sekitaran gerbang, rata-rata kamar kos dibanderol dari harga 1,2 juta hingga sekitar 2 juta rupiah.
Selain jarak, fasilitas yang ditawarkan juga mempengaruhi harga.
Untuk range harga kita dari 1,3 sampai 1,4.
Jadi yang membedakan itu karena dari tingkatan lantainya aja.
Ukuran kamar dan fasilitas semua sama.
Untuk 1 juta masih ada ya.
Jadi memang untuk harga 1 juta ke bawah itu biasanya untuk fasilitas kurang lengkap.
Ya, mungkin ada yang lengkap juga, cuman itu lokasi dari kampus agak jauh.
Sejak didirikan pada 2004.
Lalu, dirinya sudah tiga kali menaikkan harga sewa kos untuk mengikuti inflasi.
Asep juga bercerita, dua gedung kosan berlantai 4 yang dikelolanya pernah kosong saat pandemi menghantam.
Namun hal tersebut tidak membuatnya membanting harga sewa kos.
Mahasiswa tingkat pertama Fakultas Teknik ini berdomisili di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Namun padatnya kegiatan kampus dan organisasi.
Yang diikuti membuat Rafif memilih untuk menyewa kamar kos.
Rafif harus merogoh kocek sebesar 1,4 juta rupiah per bulan untuk membayar sewa kosnya.
Jumlah itu belum termasuk kebutuhan sehari-hari.
Soalnya kalau di kos-kosan Depok sini khususnya itu kayak mungkin yang kayak udah listriknya ditanggung.
Terus udah free wifi, kamar mandi dalam tuh kayak rata-rata udah 1,5 ke atas gitu.
Cuman kos ini kayak masih harganya di bawah itu.
Jadi kalau menurut saya sih worth it.
Kami coba bergeser ke daerah favorit lainnya.
Mengecek kondisi kos-kosan di daerah populer lain, Barel.
Daerah ini menjadi daerah kos favorit bagi mahasiswa dari tiga fakultas.
Yakni Fakultas Psikologi, Fakultas Hukum, dan FISIP.
Selain jarak yang dekat dengan kampus, akses yang dekat ke stasiun KRL juga menjadi poin lebih.
Kalau saya sih harus dekat dari kampus.
Terus juga harus ada kamar mandi dalam.
Sama kalau bisa ada wifi.
Kalau menurut saya lumayan mahal sih.
Aku 800 ribu per bulan.
Itu fasilitasnya apa aja?
Itu udah kamar mandi dalam, terus udah ada kasur, lemari, wifi.
Banyak sih gitu, tapi nggak AC.
Itu udah murah sih.
soalnya temen temen gue tuh kebanyakan pada rp satu lima kalau nggak rp dua keberapa gitu yang mahal mahal di daerah satu

Mahal di atas satu.
Di daerah Barel, pilihannya justru
Lebih banyak lagi.
Selain harga kosan yang bervariasi, tidak sedikit mahasiswa yang memilih tinggal di apartemen.
Kan sudah punya sendiri nih, ada biaya-biaya lain yang harus dibayar nggak sih, Kak?
Biaya listrik sama biaya air sih biasanya.
Kira-kira tahu nggak kisarannya aja?
Kisaran tuh waktu itu saya lihat sih kayak sekitar 500-an sih.
Menurut pengakuan mahasiswa, tingkat keamanan yang tinggi dan fasilitas yang lebih lengkap.
Menjadi alasan memilih apartemen sebagai tempat tinggal.
Meskipun mereka harus mengeluarkan biaya hingga 3,5 juta rupiah per bulan.
Jika berpatokan pada pengakuan sejumlah mahasiswa tadi, mahal atau tidaknya.
Hunian kos kembali lagi pada referensi pribadi.
Jika Anda memiliki cost yang sedikit,
Maka Anda harus siap menerima fasilitas kosan yang pas-pasan.
Namun jika Anda memiliki budget yang lebih dan menginginkan fasilitas kosan yang lebih nyaman untuk Anda,
Anda harus siap-siap untuk merogoh kocek lebih.
Suci Bancin, Muhammad Wahyudi, Depok, Jawa Barat.